Ternyata anak itu memiliki kekuatan yang luar biasa.
Aku tidak bisa terus seperti ini.
Aku harus menyiapkan strategi yang lebih baik.
Untuk mendapatkan anak itu.
Kamu bisa pakai motor ini.
Keren banget, Pak.
Motor ini baru saya beli satu bulan.
Tapi untuk pembalap bersejarah.
Yang udah bikin bengkel saya ini terkenal.
Saya senang kalau bisa membalas jasa.
Silakan ya, Bapak.
Motor ini sebaik motormu dulu.
Terima kasih banyak ya, Pak Suroso.
Saya dan ayah akan pulang ke Palembang.
Saya ingin bertemu dengan ibu saya.
Sudah lama sekali saya tidak bertemu dengan dia.
Aku pun sepertinya akan kembali ke Rejang.
Aku sudah merindukan Farah.
Kalau begitu, kita berpisah dulu.
Nanti kita ketemu lagi pada malam Jumat.
Di tanggal yang ganjil di Kumayan.
Baiklah, Datuk Panglima.
Semoga Raja Langit baik-baik saja.
Ya, aku selalu mendoakannya.
Aku selalu berharap.
Rajo tidak terjebak di Kumayan.
Meskipun beberapa waktu yang lalu.
Banyak warga yang berusaha masuk ke Kumayan.
Tapi tidak pernah keluar lagi.
Tapi kenapa hanya Arta yang bisa keluar masuk di Kumayan?
Sedangkan yang lain tidak bisa.
Karena Artaya adalah panglima perang.
dan saya juga berharap

Itu yang menjadikan dia bukan orang biasa.
Dan dia dengan leluasa bisa keluar masuk.
Menembus pagar goib yang dibuat oleh leluhur.
Semoga saja kedatangan saya ke Bengkulu.
Tidak akan mendatangkan masalah yang baru lagi.
Apalah kau bicara nih, Gumara?
Biar bagaimanapun kau pasti akan balik lagi ke sini.
Iya, Lang.
Tapi yang saya takutkan,
Semuanya ini akan menimbulkan masalah baru.
Dan mengakibatkan efek yang buruk terhadap anak-anak kita.
Itu yang saya takutkan.
Kumara, takdir itu pasti terjadi.
Tidak ada yang bisa mengelaknya.
Kalau memang sudah menjadi takdir.
Apa yang nak kita buat?
Kalau begitu, lebih baik mungkin kita berpisah di sini.
Datuk Panglima Gumara.
Aku
Aku
Sakti, ngapain lo berdiri pegangan?
Tapi apa yang kau lakukan?
Sakti, Sakti bangun. Sakti.
Ternyata anak itu memiliki kekuatan yang luar biasa.
Aku tidak bisa terus seperti ini.
Aku harus menyiapkan strategi yang lebih baik.
Untuk mendapatkan anak itu.
minggir kalian semua
Kamu gak apa-apa kan?
Kamu gak apa-apa kan?
Apa yang sebenarnya terjadi, Sakti?
Sepertinya ada yang menyerang kita.
Dari jarak jauh.
Apa itu orangnya Kidayu?
Kalau gitu sekarang secepatnya.
Kita ke sumur Pinang Tawar.
Untuk menghilangkan jejak kamu.
Alina tidak ada tempatnya.
Begitu juga Putra Alam.
Maaf, Pak RT.
Apa Bapak tahu ke mana perginya Putra Alam?
Kemarin dia titip kunci ke saya.
Katanya mereka mau pergi ke Bengkulu.
Mereka kemarin pergi bersama-sama dalam satu mobil.
Kalau nggak salah ada tiga gadis di dalamnya.
Itu pasti Alina dan Sekar.
Tapi siapa satu orang lagi?
Apa Bapak yakin kalau Putra Alam bilang kalau dia ingin pergi ke Bengkulu?
Dia bilang seperti itu sih.
Waktu menitipkan kunci.
Saya di sini hanya menjaga rumah dan bersih-bersih.
Sejak Ibu Gendis meninggal dunia.
Mari Pak, saya mau keluaran dulu.
Mereka pasti dalam keadaan bahaya.
Dan aku harus turun tangan untuk menyusulnya.
Apalagi Alang, Gumara, dan Limbu.
Mereka semuanya sudah menitipkan anaknya padaku.
Kenapa mereka harus lolos dari pengawasanku?
Kita sudah.
Sampai.
Sumur Pinang Tawar berada.
Yaudah yuk, kita buru-buru ke sana.
Kasian kan Sakti dikejar-kejar terus.
Ya, walaupun Sakti dikejar-kejar penjahat terus.
Kalau ada di samping aku.
Pasti Sakti aman.
Thank you.
Ini dia tempatnya.
Syukurlah kita udah sampai.
Padahal sumur ini kan deket laut.
sampai jumpa di video selanjutnya

Haris memang begitu.
Itulah kenapa air ini sering diteliti.
Sama mahasiswa seperti itu.
Buruan gih, cepet.
Jangan bau sirih kamu itu.
Tapi gimana?
Sekarang kau ikut aku.
Ke bilik sana.
Biar aku siram pakai air ini.